Selesai belum sih servis motornya?
Gak kelar-kelar dari tadi kayaknya.
Lo lihat nggak kalau masnya belum selesai?
Ya berarti belum selesai, Michelle.
Terus lo mau ke mana?
Iya, takut ditinggal ya?
Mau diajak juga?
Bener nggak?
Oh, mau, kok Ariel langsung cabut sih?
Lu mau ke mana?
Gue udah telepon dia tapi gak diangkat.
Michelle diajak cabut sama si Rifki.
Dan hari ini Michelle itu dikerjain sama anak IPS, gengnya Rifki.
Hah? Serius? Michelle dikerjain lagi?
Ya serius lah.
Apalagi gue lagi gak ada di sekolah buat belain Michelle.
Harusnya dia itu membersihkan toilet ini si Ripki.
Ini malah tidak nampak batang hidungnya.
Saya mau laporin soal Rifki, Pak.
Laporan tentang
laporan tentang apa
Jadi Rifki itu dibawa kabur, Pak, sama Michelle anak baru IPA.
Ini sudah tidak bisa ditolerir.
Saya akan pasang lagi kembali CCTV di seluruh sekolah ini.
Jadi tidak boleh ada yang main-main sama saya.
Dan hukumannya akan saya tambah.
Itu temannya siapa namanya?
Siapa pun yang salah di sekolah ini harus saya hukum seberat-beratnya.
Ya. Saya permisi dulu.
Kali ini gue terpaksa ngorbanin lo lagi.
Kalau Rifki terus-terusan kena hukuman.
Gue yakin anak IPS pasti bikin perhitungan lagi ke Michelle.
Dan seluruh anak-anak IPA juga pasti bakal nyalahin Michelle.
Karena dianggap suka bikin masalah.
Menurut Ngana aja.
Makanya jangan sambil ngomel-ngomel biar nggak capek.
Ngomel siapa lu yang nanya?
WA dari papanya Rifki.
Gue disuruh minta videoin Rifki lagi minta maaf depan anak-anak.
Ini pasti buat bukti Aldino ke papanya.
Lu tuh punya kemampuan telekinesis ya?
Bisa dorong motor gua sampai ke sana pakai kekuatan pikiran lo?
Ya gue udah gak kaget sih, udah gak heran lagi.
Secara gue ganteng.
Gue ketua OSIS.
Banyak yang suka sama gue.
Lu tuh udah mulai jatuh cinta ya sama gue?
lo udah suka mikirin gue lho
Minta maaf depan anak-anak.
Sampai sini paham.
Udah paham belum?
Lo tuh kayak ibu-ibu kontrakan yang lagi nagih biaya kontrakan, tau gak?
Kamu kalau nggak bayar keluar ya dari sini.
Kita udah kelamaan di jalanan, Rifki.
Udah, ayo cepetan.
Udah jauh tuh masih.
Gue gak akan kayak gitu.
Udah sampai tuh bengkelnya.
Semoga aja Michelle berhasil meyakinkan Rifki.
Kamu kalau mau ke kantor, ke kantor aja.
Aku sendiri bisa kok.
Aku malah jadi gak enak gara-gara.
Nemenin aku, urusan-urusan penting kamu jadi ketunda.
Ah, enggak apa-apa kok.
Kamu gak usah sungkan.
Sesibuk-sibuknya aku ngurus masalah.
Pasti aku punya waktu untuk nemenin kamu.
Oh, panas banget lagi.
Udah selesai belum sih servis motornya?
Gak kelar-kelar dari tadi kayaknya.
Lo lihat nggak kalau masnya belum selesai?
Ya berarti belum selesai, Michelle.
Terus lo mau ke mana?
Takut ditinggal ya?
Mau diajak juga?
Kerjaan banget sih gue.
Sebenarnya aku kepikiran.
Daripada kamu pindah-pindah terus dari rumah sewa ke rumah sewa yang lain.
Apa nggak sebaiknya kita menikah aja?
Untuk meresmikan hubungan kita ini.
Supaya aku bisa ambil alih tanggung jawab.
Dan kamu pindah ke rumah aku.
Jadi nggak pindah-pindah seperti ini.
Menikah itu kan butuh kesiapan yang matang, Mas.
Kalau begitu secepatnya kita perkenalkan mereka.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
Toh juga nanti mereka kan akan jadi saudara.
Oke, nanti aku atur waktunya ya, Mas.
Jangan lama-lama ya.
Aku gak sabar nunggu waktu ini tiba.
Sebenarnya sampai sekarang.
Aku gak tahu gimana caranya harus ngenalin Roy sama El.
Karena El punya trauma mendalam.
Soal ayahnya yang dulu sering ringan tangan dan gak bertanggung jawab.
Bahkan saking traumanya,
El selalu meminta supaya aku gak perlu menikah lagi.
Karena El takut kejadian dulu akan terulang.
Ngapain coba mesti bantu dia?
Sehat enggak, capek iya.
Ini gue sengaja beliin buat lo nih.
enggak usah ditempel tempel juga kan bisa
Gue tau lu tuh capek, lu kepanasan habis bantuin gue.
Ini.
Perhatian banget lo.
Tanda terima kasih gue buat lo.
Emangnya rasa haus tuh bisa hilang ya kalau
gue mau dal drones juga
Aku

boleh aku barkan lagi ya
Aku